Surga ibu ini mah, Neng. Nanti jaga yang nolongin ibu ini. Ya, yang nolongin ibu ini mah udah pasti ini mah anak surga.
Nenek, mana yang nenek rasakan sakit, Nek? Yang mana yang sakit?
Sehari nggak mesti makan gitu? Kenapa kamu yang nggak makan?
Penyakit lumpuh otak atau cerebral palsy bukan sesuatu yang asing.
Kita. Sekitar 1 sampai 5 dari 1000 kelahiran bayi mengalami cerebral palsy. Tapi tidak ada satupun
Kasus yang bisa kita anggap remeh. Apalagi jika dalam satu keluarga dikaruniai dua anak spesial.
Sekaligus. Keluarga Pak Asep dan Bu Susi di Subang, Jawa Barat adalah satu lagi.
Kisah keluarga yang tangguh untuk merawat malaikat kecil mereka dengan penuh kasih.
Bukankah tak ada yang istimewa dari kebiasaan Susi Widyastuti tiap pagi? Kompor yang menyalurkan api.
Mematangkan telur hingga menimbulkan aroma.
Membangunkan seisi rumah.
Hari ini seperti biasa, Aira, anak kedua Susi, harus bersiap ke sekolah. Sementara suaminya,
Asep bersiap berangkat kerja. Sebuah pemandangan ibu rumah tangga pada umumnya menyiapkan.

untuk yang tercinta
12 tahun terakhir, Susi juga harus mengurus dua buah hati spesial lainnya.
Saya dibawa ke rumah.
Udah nggak bikin.
Sanggup. Saya dibawa ke rumah sakit, saya.
Sadar kan.
Tahu terus udah si teteh.
Jalan mau 1 tahun.
Kata dokter ya.
Kenapa bisa sembuh, supaya bisa.
di usia delapan bulan
Aturannya ada satu yang.
Mungkin ya ada rencana Allah ini.
Anaknya mau seperti ini.
Yang suruh saya jagain.
Dititipin saya anak seperti ini.
Saya jagain, saya urusin.
Mudah-mudahan ya Bu, pahalanya Ibu.
Surga ibu ini mah, Neng.
Tentu tak mudah merawat dua anak berkebutuhan khusus. Untuk itu, Asep sang kepala keluarga tidak.
Pasar. Untuk pekerjaannya itu, ia mendapat upah Rp80.000 per hari dan baru akan dibayarkan.
Di akhir bulan. Penghasilan Asep itu hanya cukup untuk makan sehari-hari. Apalagi keperluan popok.
Susu dan bubur bayi bagi dua anak spesialnya itu juga menambah pengeluaran rumah tangga.
Namun, betapapun berat beban yang harus dipikul Asep, semua sirna saat melihat senyum di wajah.
Buah hatinya. Tak apa harus bekerja banting tulang dan menanggung lelah.
Dapat terus memberi penghidupan bagi keluarganya. Untuk berharap Alka dan
Akhtar sembuh seperti anak normal lain mungkin hampir mustahil. Bahkan dokter sempat memvonis.
Putri sulungnya hanya mampu bertahan hidup sampai 7 tahun saja. Namun Asep tak pantang menyerah.
Kuliah atau ini kan yang ini mah kan nggak mungkin lah. Yang penting yang dua ini mah.
Sehat aja buat saya begitu. Ya, sehat ya Teh.
Gitu. Buat Aira Bapak juga semangat. Iya, semangat. Iya.
Ayahnya sing sehat ya. Doain teteh, doain. Iya.
Ntar kan kalau ayahnya nggak sakit kayak gimana cari uangnya, ya.
Doain tadi, doain ku ayah.
Iya. Insya Allah kalau kuat.
Kuatin ya, Neng. Cuma saya cuma minta saya dikasih kesabaran yang lebih.
Biar saya bisa ngurus mereka. Biar saya bisa ngejagain mereka seumur hidup saya.

Rutinitas harian Susi bagai lingkaran tanpa ujung. Selepas mengurus keperluan rumah tangga,
Waktu makan bagi Alka dan Ahtar tiba.
Dua anak luar biasa ini tak bisa makan seperti kita.
Usia Alka sudah 12 tahun dan Akhtar 5 tahun.
Namun, mereka masih harus mengkonsumsi bubur bayi.
Beruntung mereka punya saudara perempuan yang baik hati.
Meski baru berusia 8 tahun, Aira mulai membantu tugas sang ibu untuk merawat mereka sebagai tanda cinta sepenuh hati.
Meski begitu, tidak ada jeda bagi Susi untuk beristirahat.
Sejak pagi-pagi buta, Susi sudah disibukkan dengan rutinitas sebagai ibu rumah tangga.
Belum lagi jadwal.
Makan tiga kali sehari untuk dua anak spesialnya.
Memandikan pagi dan sore hari, juga saat minum susu tak boleh terlewat.
Terkadang Susi terpaksa menahan rasa pusing akibat hipertensi yang masih dideritanya.
Demi bisa tetap merawat Alka dan Ahtar.
TTLK ini karena susah tidur ya, Bu, kalau malam? Iya, susah.
Tidurnya baru subuh.
Berarti selama semalam Ibu ya nungguin aja.
Sama bapaknya suka gantian.
Tapi tetap aja nggak bisa, Neng. Nggak.
Namanya seorang ibu ya.
Walaupun ayahnya nggak, ya bapaknya nggak tidur juga.
Tetap suka ikutan nggak tidur.
Tahun, Bu.
Tahun terakhir.
Satu lagi dikasih Tuhan anak spesial lagi.
Insya Allah kalau kuat pasti dikuatin ya, Neng.
Saya dikasih kesabaran yang lebih.
Biar saya bisa ngurus mereka.
Biar saya bisa ngejagain mereka seumur hidup saya.
Kalaupun saya minta ke Allah juga, Neng.
Jangan sampai anak-anak yang duluan yang diambil.
Saya masih mampu ngurus mereka dengan keterbatasan saya.
Saya masih bisa ngejagain mereka.
Jangan sampai diambil dulu.
Kondisi Alka dan Akhtar kini memang tak bisa banyak diubah.
kondisi mereka juga
memang tak bisa banyak diubah
Susi dan Asep sudah banyak membawa dua anaknya itu berobat.
Namun dokter mengatakan.
Keduanya hanya perlu terapi agar kondisinya tak makin memburuk.
Untuk semua biaya pengobatan memang telah ditanggung BPJS.
Namun biaya transportasi dan akomodasi menjadi pertimbangan besar keluarga mereka.
Untuk terapi, mereka harus mengeluarkan biaya paling tidak Rp250.000 untuk menyewa mobil.
Harus terapi rutin seharusnya. Iya, harus terapi rutin ya. Harus terapi rutin kan waktu di terapi juga yang kemarin-kemarin minimal seminggu satu kali. Cuma karena keterbatasan saya bawa kadang-kadang sebulan sekali. Kan ganti-gantian ya, dalam satu minggu tuh gantian. Kayak.
Tehnya, dedenya dibawa. Ganti hari, kayak tetehnya hari.
Senin, dedenya hari Selasa. Pokoknya satu minggu berarti saya.
Berangkat dua kali, kadang pas satu sekali bawa teh.
Ya, bawa dedeknya. Gitu. Sampai
Sekarang masih rutin nggak, Bu, terapinya?
Sekarang enggak, Teh.
Apa ya, karena biaya itu nggak terapi terapi lagi. Ya, mau terapi.
Rumah yang mereka tinggali saat ini bukan rumah milik pribadi.
Keluarga mereka harus mengeluarkan biaya 400 ribu untuk mengontrak sementara.
Jangankan merencanakan.
Bermimpi saja Asep tak berani.
Untuk merenovasi rumah tinggalnya di Kelurahan Soklat, Kecamatan Subang yang hampir roboh.
Namun, rezeki yang tak dinanti itu hadir sedikit menjadi penghibur bagi perjuangan Asep dan Susi.
Ini berarti rumahnya Bapak.
Ya, lagi diperbaiki.
Kemarin itu mau pada roboh atapnya yang ini nih sama yang di dapur sana. Makanya diganti.
Baru semua ya ini Pak? Iya, diganti nanti ya gitu. Sudah tinggal di sini sebenarnya dari tahun berapa, Pak? 2009.
Itu apa Pak? Beli udah jadi, apa bangun dari awal? Beli jadi itu. Beli jadi Dari 2009 sampai Iya. Iya.
Sekarang belum pernah Sampai sekarang belum pernah direnovasi ya. Ya pantas saja ya Pak ya, jadi banyak yang apa bocor. Iya. Yang bocor. Jadinya.
Emang ini gimana Pak, apa modal sendiri apa gimana nih perbaiki rumah kemarin? Kemarin alhamdulillah ada yang
Bantu ya dari Kapolsek, dari instansi yang lainnya gitu sebagiannya dari Jadi, Jadi semua dimodalin ini, Pak? ya gimana?
Enggak. Enggak sama sekali, Pak. Enggak, ya. Alhamdulillah ya, Pak. Alhamdulillah, Bu ya. Gimana, Pak? Apa? Senang, Pak? Ya senang sih, udah alhamdulillah kan. Bisa diperbaiki.
Mungkin rezeki anak saya apa gimana gitu kan ya. Tuhan memang tak pernah memberi cobaan yang
Terlalu berat untuk dihadapi. Bagi ketulusan hati Asep.
Dan Susi sebagai orang tua. Ada kesempurnaan mukjizat dalam diri Alka dan Akhtar. Selalu ada.
Kebaikan di balik cobaan yang patut untuk disyukuri. Pada akhirnya tantangan seberat
Apa pun yang dihadapi, senyum Alka dan Akhtar lah yang menguatkan kedua orang tuanya. Kisah selanjutnya.
Masih tentang kasih sepenuhnya untuk merawat cucu yang kemudian.
Membuahkan semangat dari para sahabat baik untuk saling berbagi.
Tapi selanjutnya Mak pengen apa? Diperbaiki aja rumahnya, apa dibangun baru nanti apa mau pindah apa mau
Tetap di sini. Tetap di sini. Udah teu gaduh ieu abdi mah ngan sakieu-kieuna abdi sareng eta teh nu belah we teh kulon. Ngan sakieu.
Sang Mutiara dari Priangan Timur, Tasikmalaya, memegang peran penting di jalur utama selatan.
Pulau Jawa. Di Desa Tenjowaringin, Kecamatan Salawu, Kabupaten Tasikmalaya, Amih, sosok
Renta di sebuah gubuk sederhana, berjuang mencari penghidupan. Masih ingatkah Anda dengan sosok
Ma'amih yang ditemui oleh rekan kami beberapa waktu lalu di Tasikmalaya, Jawa Barat. Seorang
Pejuang keluarga yang merawat kedua cucunya dan terus mencari nafkah meski di usia senja.
Setelah satu tahun kami melihat lagi kondisi Mak Amih. Alit teh alit itu Bu, teh henteu di. Ia masih sama, tetap semangat, tetap berjuang.
Untuk keluarga dan donasi dari sahabat baik akan segera dimanfaatkan untuk merenovasi rumah Mami.
Buruh tani serabutan mungkin kata yang paling pas untuk menggambarkan profesi Ami. 30.000.
Rupiah per hari untuk pekerjaan ngerambet atau menyiangi padi. Ini adalah satu-satunya.
Bertahan hidup. Tidak hanya bagi dirinya sendiri, namun bagi dua jiwa lain yang ditanggung Amih.
Adalah Putri Aulia, 12 tahun, dan Mahendra Ramdan, 8 tahun, dua cucu kesayangan Amih. Orang tua mereka.
Telah bercerai. Mereka berdua mungkin sudah lupa kapan terakhir bertemu sang ayah. Sementara ibu
Dirawat sejak kecil menjadikan ikatan Putri dan Ramdan pada neneknya begitu kuat.
Mamah ke sininya berapa kali biasanya? Tiga. Tiga kali. Kali. Tiga kali dalam sebulan apa?
Berapa bulan sekali? Sebulan sekali. Oh, sebulan sekali, 3 hari. Kalau
Umur 11.
Tahun, Mak? Lupa.
5.
Tahun.
Udah lama ya pokoknya ya.
Kalau Ramdan mah belum pernah ketemu berarti sama ayah.
3 tahun.
Biasanya kalau sama mama apa Putri ngobrol apa aja?
Kalau ketemu? Kalau ketemu ngobrol tentang emak gimana keadaannya. Gitu. Ngobrol apa?
Ngomong sekolah juga gitu.
Tapi kalau diajak sama mama ke Pangandaran mau?
Pengennya di sini aja sama emak.
Pengen tinggal sama emak? Ya dari kecilnya.
Lebih dari satu tahun ke belakang.
Belahan jiwa Amih juga telah berpulang ke pangkuan Sang Kuasa.
Suami Ami meninggal karena sakit jantung.
Tersisa Amih sendirian yang harus mencari nafkah.
Tak hanya bekerja sebagai buruh tani.
Ami juga harus berjualan gorengan keliling.
Untuk menambah penghasilan.
Walau tak seberapa.
Mak, upami ngicalan gorengan.
Biasanya sabaraha banyak?
Ukur 50 5 kilo rupiah teh 150 abdi mah kitu. 150. Muhun.
3T apa aja?
Gehu, Mak. Gehu bala-bala pinuh combro.
Hanya ini yang Amih punya.
Sebuah rumah panggung berdinding anyaman bambu.
Meski tak mewah.
Rumah ini adalah kenangannya.
Bersama mendiang suami.
Kisah Amih yang naik ke tayangan Berbuat Baik setahun silam.
Telah mengetuk banyak hati sahabat baik.
Donasi telah terkumpul.
Dan akan segera dimanfaatkan Amih.
Untuk mewujudkan rumah impiannya.
Yang jauh lebih layak.
Mangkukna itu.
Ngagejlig atuh di Pakuan.
Ku abdi ungkukna itu ye.
Ning etang etang dek em.
Kegeblos. Sudah lama nih, Mak? Tuh.
Tos lama itu nyeta.
Mak pengen apa?
Diperbaiki aja rumahnya.
Mau pindah apa mau tetap di sini?
Tetap di sini.
Abdi sareng eta.
No.
Belah kulon.
Ngan sakieu adi.
nanti kalau ada yang ada di sini
Jalmi teu gaduh.
Tuh. Ini mau di sini aja.
Soalnya asli sini ya, Mak.
Ada keluhan nggak?
Padaharan we kitu.
Ada atuh.
Tetep we abdi mah gitu.
Eta.
Ngadamel gitu.
Cing asal ulah.
Eta udah abdi mah di mana barang tuang.
Atuh ceng teh kieu.
Kalau nggak gitu nggak makan ya, Mak.
Menta teu gaduh.
Jadi mah teu gaduh neng abi mah.
Itu sama emak.
Mun teu buburuh kumaha.
Rencananya, donasi dari sahabat baik akan berupa bangunan rumah baru yang didirikan di tanah samping rumah Ami saat ini.
Sekilas, senyum simpul mulai timbul di wajah Ami.
Sebentar lagi, rumah yang lebih layak baginya dan cucu-cucunya di hari tua akan segera berdiri.
Tim Berbuat Baik juga berkesempatan mengajak Ami, Putri, dan Ramdan keluar sejenak dari lingkungan rumah mereka.
Tak begitu jauh, namun sangat di luar kebiasaan Amih dan cucunya untuk makan di luar rumah.
Momen singkat ini menyadarkan kami untuk melihat lebih lama bagaimana ketulusan hati Ami membesarkan kedua cucunya.
Ketegaran dan keikhlasan Amih kini berbuah manis.
Kebutuhan berobat Ami di hari tua dan impian utamanya.
Alhamdulillah. Mau buat apa, Mak?
Nanti yang dikasih ini Ini dipantunkeun bumi ku si bapak.
Gitu. Udah sampai sini.
Runtuh we kitu. Runtuh bumi ka bapak teh. Bade nyuhunkeun kitu we abdi mah ka bapak. Abdi mah jalmi teu gaduh ari.
Kalau dari berbuat baik kita menyesuaikan sesuai dengan kebutuhan dari mak kemarin itu.
Mak tuh butuh untuk biaya cucu-cucunya. Jadi kita bantu ya Mak ya untuk beli peralatan.
Sekolah, buku, dan itu sudah disalurkan beberapa tahap ya melalui relawan kami gitu.
Mas Taufik. Dan sekarang ini alhamdulillah yang terakhir Mak juga pengen bangun rumah yang baru nak ya, Mak.
Semoga lancar semua ya, Mak ya. Karena rumahnya sekarang sudah runtuh, sudah hampir runtuh kata.
Mak gitu. Jadi banyak yang rusak dan lain ya, Mak ya. Semoga bermanfaat ya, Mak. Langsung. Beban yang telah Amih tanggung sekian lama.
Kini mulai diangkat satu persatu. Kisah Amih.
Jadi satu lagi pengingat bahwa kasih nenek pada dua malaikat kecilnya itu justru mendatangkan.
Kemujuran dan jadi pengetuk hati kita tentang kebaikan yang sebaiknya terus dibagi.